Diduga mengalami remblong dan hilang kendali, bus PO Sinar Dempo menabrak sejumlah kendaraan dan menghantam 4 rumah.
Atas kejadian ini, saudara, 5 orang terluka dan 1 orang meninggal dunia.
Kecelakaan yang melibatkan bus dan sejumlah kendaraan ini terjadi di Jalan Raya Desa Klampok, Singosari, Kabupaten Malang, Jawa Timur pada Rabu kemarin.
Sebuah bus menghantam sebuah truk serta satu sepeda motor.
Peristiwa ini terjadi saat sebuah bus tanpa penumpang melintas di jalan menurun.
Dan tiba-tiba kehilangan kendali dan menabrak sebuah truk bermuatan air galon mineral yang berada di depannya, hingga terseret sejauh 50 meter.
Satu sepeda motor yang saat itu kebetulan melintas di lokasi kejadian pun turut terseret rentetan kecelakaan ini.
Lalu kecelakaan yang tak terkendali ini mengakibatkan 4 rumah warga serta beberapa tiang listrik rusak.
Menurut sopir bus, bus tersebut baru saja dikeluarkan dari bengkel yang berada tak jauh dari lokasi tabrakan.
Kemudian pada saat melewati ruas jalan yang menurun.
Diduga terjadi kendala pengereman, kemudian menabrak kendaraan yang di depannya.
Ya, ini kendaraan truk engkel yang memuat air galon tersebut.
Kemudian truk engkel tersebut ini terseret.
Terseret imbas dari benturan, terseret berpindah jalur ke arah jalur sebelah.
Kemudian menabrak beberapa pemukiman warga.
Setelah menabrak pemukiman warga, kemudian menabrak sepeda motor.
Untuk info awal dari keterangan saksi, bis ini dari karoseri.
Antara perbaikan bodi ataupun cat ataupun juga.
Usaha perbaikan mesin, ini masih pendalaman.
Akibat kejadian ini, sebanyak 5 orang luka-luka dan satu orang lainnya meninggal dunia.
Seluruh korban luka menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Prima Husada, Singosari.
Sedangkan penyebab kecelakaan masih diselidiki oleh Satlantas Polres Malang.
Muhammad Tiawan, Kompas TV, Malang, Jawa Timur.